Perseteruan yang terjadi antara Direktur Penyidikan KPK Brigjen Polisi Aris Budiman dengan penyidik senior KPK Novel Baswedan tidak mempengaruhi hubungan dan sinergi antara dua institusi hukum ini.
Hal tersebut diungkapkan oleh Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian enggan memberikan tanggapan terkait permasalahan yang terjadi antara Direktur Penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi Brigjen Polisi Aris Budiman dengan penyidik senior KPK Novel Baswedan terkait dugaan pencemaran nama baik dalam surat elektronik yang dikirimkan oleh Novel Baswedan.
Meski telah dilakukan sejumlah pemanggilan pemeriksaan terhadap Brigjen Aris oleh Polda Metro Jaya, Kapolri tetap akan menghormati proses tersebut agar tidak mencederai sinergi yang terjalin pada kedua belah pihak. Saya tidak ingin memberikan komentar mengenai permasalahan anggota Polri yang sedang bertugas di mana? KPK. Saya menahan diri.
Untuk tidak banyak memberikan komentar mengenai masalah itu, ya. Saya menghargai KPK.
Tidak ingin Polri berbenturan dengan KPK. Ya. Saya tidak ingin institusi ini, kedua institusi ini menjadi berseberangan. Bersinergi akan lebih baik.
Irjen Aris ini kita kenal sebagai sosok selama ini, ya, saya pribadi sangat kenal, sebagai sosok yang sangat low profile, jujur, pekerja keras, ya, cerdas, karena dia juga akademiknya, dia doktor dari Universitas Indonesia, ya. Dia orang yang hobi belajar.